Semenjak pandemi COVID-19, banyak orang tua dan anak yang mengeluhkan sistem belajar di rumah.
Tidak jarang, stres dan konflik kerap melanda orang tua dan juga anak.
Lantas apa yang orang tua dapat lakukan untuk menghindari dampak negatif belajar dari rumah?
Berikut ulasannya untuk Anda.
Anda mungkin pernah mendengar berita sejumlah orang tua yang kesal karena anaknya mengalami kesulitan belajar dari rumah.
Tak sedikit orang yang heran mengapa hal ini bisa terjadi.
Berawal dari pembatasan sosial berskala besar membuat anak-anak harus belajar dan bermain dari rumah.
Orang tua pun dihadapkan dengan berbagai tantangan saat peran untuk mengendalikan arah pendidikan anak kembali secara tiba-tiba.
Kerja di rumah tuh load kerjaannya lebih banyak daripada di kantor. Nah, itu tuh bagi waktu buat bantuin, dampingin anak belajar.
Belajar tuh jadi kendala. Harus terus sabar deh kayaknya tiap hari, soalnya pasti bikin pusing lumayan. Itu juga sama buat bagi waktu.
Karena kadang gue masih tetap harus pergi ke kampus, sedangkan dia nggak ada yang bimbing di rumah kalau dia harus Zoom.
Sekolah. Itu aja. Jadi kan harus kita yang ngajarin nih. Nah, kadang tuh anak tuh kalau orang tua yang ngajarin tuh lebih susah. Masa lebih susah hafalnya dibanding kalau guru yang ngajarin.
Jenuh karena terlalu lama di rumah, jarang bermain bersama teman, dan bahkan koneksi internet yang tersendat.
Menjadi permasalahan yang juga kerap dikeluhkan orang tua selama masa sekolah di rumah. Ini kayaknya ada
Hal yang sama bahkan dirasakan oleh Susan.
Guru les privat yang juga ibu.
Tiga anak ini mengaku harus lebih aktif, kreatif, dan bersabar agar hubungan dengan anak-anaknya tetap terjalin baik.
Tantangannya semakin besar ya.
Karena semakin seringnya bertemu kan semakin timbul konflik ya.
Jadi buat saya paling penting ibu harus tetap waras.
Jadi batasi berbicara yang tidak penting.
Itu salah satu cara menjaga mood anak-anak, menjaga mood saya juga.
Gitu. Dia biasanya anak-anak setelah sekolah mereka pasti kan harus melakukan aktivitas fisik yang lain gitu ya.
Tapi karena terbatas hanya di rumah gitu ya.
Paling saya ajak main dulu sebelum mulai belajar lagi, saya ajak main.
Misalnya main bola di luar atau lari-lari atau jogging gitu ya.
Biasanya kalau habis ikut aktivitas fisik itu mereka segar kembali.
Terus mereka mau kerjain PR-nya lagi.
Udah mau belajar lagi gitu.
Selain itu, menurut sejumlah orang tua, salah satu faktor yang dinilai turut meningkatkan stres orang tua di rumah.
Adalah kesulitan membimbing anak secara akademis.
Google Meet terus, anak jadi bosan juga gitu kan.
Jadi ada tugas-tugas yang diberikan.
Nah, kalau kita lihat sebaiknya memang guru tidak hanya memberikan tugas saja.
Tapi memang ada arahan, bimbingan, atau mungkin ada diskusi dulu dengan guru.
Bersama anak sehingga orang tua ketika mendampingi juga lebih mudah gitu.
Jadi jangan diserahkan semuanya kepada orang tua.
Oh, ini pembelajaran ini gitu ya.
Terus orang tua harus belajar lagi gitu kan.
Nah, ini yang memang mungkin agak berat bagi orang tua. Kebetulan memang.
Hingga saat ini, pemerintah masih mengimbau sekolah dilakukan secara daring.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi potensi penularan virus corona di sekolah.
Menurut data Ikatan Dokter
Dan hampir 2.000 anak meninggal dunia akibat virus corona.
Jadi kita ubah dulu mindsetnya bahwa kita bukan menggantikan fungsi guru.
Orang kita bukan guru kok gitu.
Itu nomor satu.
Kedua, memang kita harus amat sangat bekerja sama dengan anaknya.
Karena gini, anaknya kita saja kesulitan melakukan adaptasi.
Anak tuh juga sedang sedang proses adaptasi loh gitu.
Tadinya dia dengan mengakses guru dengan model tatap muka langsung.
Sekarang dia mengakses gurunya dengan model yang berbeda lagi.
Tidak semua anak punya kecepatan adaptasi yang baik kan.
Jadi kalau mereka nggak bisa adaptasi, memang kita atau lamban beradaptasinya.
Kita juga harus menerima kondisi itu gitu.
Jadi kita harus mengenali, harus memahami kondisi anak ya.
Bahwa mereka juga mengalami kesulitan untuk beradaptasi.
Dan yang paling penting kita berempati sama dia.
Selain itu, untuk menghindari konflik antara orang tua dan anak,
Orang tua diharapkan dapat lebih bersabar dengan menerapkan grounding.
Di mana orang tua mengajak anak untuk menenangkan diri sejenak saat berada dalam situasi konflik.
Dengan menenangkan diri, orang tua diharapkan dapat lebih tenang dan berpikiran jernih.
Sebelum menyelesaikan masalah.
Selama pandemi ini jangan lupa ingat pesan ibu.
Untuk selalu disiplin 3M agar tetap sehat.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir.
Jangan sampai karena kelalaian kita, orang yang kita sayangi menjadi korban.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.